Dadanya lagi berusaha buat tidur, sayang.
Sekarang aku kasih ke Jessy dulu.
Karena kita mau jalan kan.
Udah siap belum?
Udah sih, Mas, udah.
Aku merindukan.
Mau apa lagi?
Udah tadi nyusunya udah.
Mau apa lagi?
Minumnya banyak loh.
Ya banyak. Askara minumnya banyak.
Makanya mama kerjanya lapar terus.
Lapar nanti mama gendut gimana?
Salah siapa nanti?
Ya salah mama.
Yang penting Askara sehat.
Mama sehat ya.
Gak boleh sakit-sakit kan?
Susu ASI kan bagus buat Askara.
Dipegang terus.
Mama kangen tau.
Mama telepon ya.
Kamu diem ya.
Aku ambil tanganku dulu ya.
Kok Elsa bisa kena luka tusuk di pahanya?
Mama juga gak ngerti.
Mama belum tanya sih.
Coba nanti mama tanya deh ya.
Udah ya, Din.
Kamu gak usah mikir mau ke sini.
Kan di sini udah ada papa sama mama.
Ya, tolong kamu terus aja doain Elsa.
Supaya Elsa cepat sehat ya.
Elsa pasti ngerti kok kalau kamu belum bisa ke sini.
Mama kabarin aku terus ya.
Kalau ada apa-apa bilang.
Mama juga jaga kesehatan, oke?
Oh iya, papa ada di situ, Ma.
Iya, sebentar ya.
Papa gimana keadaannya?
Papa harus jaga kesehatan ya.
Papa harus baik baik ya.
Papa juga harus awasin jantung papa.
Insya Allah aman.
Kamu yang harus jaga kesehatan kamu.
Nanti kalau Rena tidur, Askara juga tidur.
Kamu juga sempetin tidur.
Kamu istirahat ya.
Ibu menyusui itu penting.
Istirahat yang cukup, happy.
Kalau enggak ASI nggak keluar.
Alhamdulillah asinya lancar kok.
Ini malah kayaknya dari tadi mau ngajakin aku ngobrol mulu nih.
Istirahat yang cukup.
Dan jaga kondisi hati.
Harus tetap happy ya.
Yaudah, Papa jaga kesehatan ya, Papa Mama.
Ya udah Pak, kalau gitu nih sekarang udah mulai rewel lagi.
Salam buat Elsa.
Ada Dada Askara, Mama nggak bisa antarin aku ke sekolah.
Gak bisa nemenin aku main.
Gue dan Andin emang harus lebih perhatian sama Reina sekarang.
Jangan sampai Rena merasa diabaikan karena kehadiran Askara.
Padahal gue sama Andin tuh gak pernah membedakan kasih sayang antara Rena dan Askara.
Cuma aja saat ini.
Karena sekarang memang butuh diperhatikan penuh.
Pokoknya mulai sekarang gue sama Andin harus lebih sering habisin waktu sama Rena juga.
Untuk menunjukkan ke dia kalau nggak pernah ada maksud untuk membeda-bedakan.
Jangan nangis lagi. Kamu harus.
Tadi itu.
kau bisa buat apa
kamu harus ingat
Kejadian dulu. Dan.
Itu hanya membuat kamu sakit.
Mungkin menurut kamu.
Hanya kapas yang.
Ringan saja saya ucapkan.
Tapi percaya, Bel.
Kamu harus percaya.
Ketika kita mengalami hal yang berat.
Dalam hidup kita.
Kita akan lebih siap.
Dan kuat untuk menjalani hidup ke depannya.
Maaf ya kalau aku harus sampai seperti ini.
Karena aku juga.
Aku juga kaget sama diri aku sendiri.
Ternyata aku bisa ya ngelaluin semua ini.

Jabat tanganku di.
Bukan hanya sebagai tanda.
Aku akan stay.
Tepatnya di New York.
Aku mau kuliah lagi di sana.
Dan aku mau ngurusin.
Segala peninggalan papa.
Aku dan.
Mau ngurusin perusahaan.
Juga dari sana.
Aku harus bisa mandiri di.
Saya salut sama kamu.
Ya mungkin ini pun salah satu cara untuk kamu move on ya.
Dan menjalani hidup yang baru untuk kamu.
Terima kasih.
Selama ini kamu selalu support aku.
Kamu juga cepat move.
Kayaknya kita harus pulang ya sekarang.
Saya juga harus ke kantor lagi soalnya.
Sama ikan ditambah emping dan juga kerupuk, iya kan? Nah, ya udah itu kan sama aja, sama-sama shopping, sama-sama belanja. Kan shopping kan bahasa Inggrisnya kan artinya kan belanja.
Waduh, waduh, waduh, lu jangan rese, Im. Ini kan ayang kiki gua, jantung hati gua. Aduh, dia mau belanja apa?
Cucian deh lu. Im, lu jangan tahu, Im. Tahu lagi.
Gue jedodin lu. Nyonya Abdullah Randy mau shopping, cepetan bukain gerbangnya cepetan. Hah? Buka ya?
Jadi calonnya. Calon Abdullah Randy. Ayang Kiki, asal Ayang Kiki tahu, nama kita kalau disingkat menjadi Kia alias Kiki.
Uya, ibarat pepatah. Iya, pakai celana semata kaki, kaki kesandung di pohon paya. Di mana?
Udah pasti di situ ada Uya. Ngarep. Udah dari dulu sampai sekarang tuh bisanya cuma kidul, nggak.
Yang lain udah minggir, cepetan bukain gerbangnya cepetan. Ya, cepetan. Daripada
Ngidul mendingan ngulon. Dadah semuanya. Hati-hati mabuk. Dah.
Chandra nggak bilang mau ke sini? Saya nggak sempet ngasih tahu, Bu. Maaf ya. Nggak apa-apa. Ini kebetulan saya bawa ini buat Elsa. Dan
Saya di rumah ngurus Keisha. Oh iya. Kan Nino di sini juga, jadi nggak ada yang ngurus. Oh iya.
Nino masih di dalam, masih jenguk.
Dari tadi, Pak.
Baru datang Papa.
Kalau gitu gantian mama yang masuk.
Pak, saya boleh izin masuk ke dalam?
Kamu baik-baik aja. Ada yang sesek? Hah? Enggak. Enggak, aku nggak apa-apa, Ma. Aku nggak apa-apa.
Mama khawatir sekali sama kamu.
Dokter bilang katanya paha kamu ada yang.
Iya, emang kaki aku sakit karena temen napi aku.
Ada yang jahatin aku. Dia iri sama aku, mah. Karena aku selalu dapat remisi.
Kamu berbuat baik.
Ada teman kamu yang iri.
Lakukan untuk ngeluarin kamu dari lapas.
Mama cukup doain aku, Ma. Pasti, Mama pasti selalu doain kamu.
Aku pengen cepet keluar. Iya, Mama mau lihat kamu bahagia, sayang.
Kumpul sama Nino.
Mama doain terus ya, Ma ya.
Senang sekali kamu.

Papa sama Pak Chandra udah nungguin mau lihat kamu.
Mama mesti keluar gantian. Mama, yang penting Mama udah pastiin.
sebentar ya sayang

aku kehilangan kamu mak

hai makasih udah selalu doain aku
Pak, boleh saya izin masuk?
Misi.
Sama Mbak Jessi.
Terima kasih banyak ya, Di.
Kamu udah mau anterin aku ke persidangan hari ini.
Kamu jaga diri baik baik ya.
Hati-hati di jalannya.
Sampai ketemu lagi jika Tuhan berkehendak.
Enggak bobo, enggak ada.
Dia malah maunya nyusu terus.
Makanya ini pakai asi pompa.
Gimana tadi sidang?
Berjalan dengan lancar?
Alhamdulillah lancar, Mbak. Alhamdulillah.
Orang itu mendapat hukuman.
Dia divonis 12 tahun penjara sama hakim.
Walaupun sebenarnya dengan apa yang dia udah lakuin ke kamu.
Sama papa kamu 12 tahun itu.
Waktu yang cepet sih.
Tapi setidaknya dia.
Pernah ngerasain masuk dalam penjara.
Ya, aku cuma berharap.
Ya, setidaknya dia dapat hikmahnya di dalam sana.
Supaya dia bisa merenungin dosa-dosanya.
Dan dia bisa berubah jadi orang yang lebih baik.
Amin.
Reina belum pulang, Mbak.
Aku boleh minta tolong sama kamu gak sih, Jess?
Boleh minta tolong apa, Mbak?
Aku tuh rencananya mau pergi ke rumah sakit sama Mas Al.
Belum dikasih izin sih.
Cuma aku pengen banget datang ke sana mau ngejenguk Elsa.
Aku mau nitipin Askara sama.
aku mau nitipin askarah sama mas al
Bisa.
sama kamu sama mirna
Sebenarnya aku mau ngomongin kalau aku pengen kuliah di luar negeri sama Mbak Andin sekarang.
Tapi kayaknya bukan waktu yang tepat.
Nanti aja deh.
Mbak Andin masih kepikiran juga sama Elsa.
Benar kamu bisa?
Bisa, nanti kan juga siangan juga ada Mbak Mira, jadi semuanya aman.
Iya, aku juga masih jalannya nanti nunggu Mas Al.
Ganti popok yuk, ganti popok yuk.
Iya, Ante. Aku janji aku nggak bandel.
Alhamdulillah, Elsa keadaannya sudah membaik.
Dan dia tadi bilang tuh dia kangen banget sama Keisha.
Papa sekarang mau pulang.
Kasian mama sendirian di rumah ngurus Keisha.
Yaudah kalau gitu aku antar ya.
Ah, nggak usah, Ma.
Kamu kan lebih dipentingkan di sini ya.
Iya, ya udah kamu di sini aja.
Elsa lebih membutuhkan kamu.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Makasih banyak, Pak Chandra.
ya mari pak
Pak.
Selamat siang Bapak, Ibu.
Oh ya, perkenalkan saya Kepala Lapas Pinang Jaya.
Iya, sebenarnya kita juga terima kasih Bapak masih bisa menyempatkan waktu buat membesuk Elsa.
Alhamdulillah sekarang sudah membaik, sudah bisa merespon kita semua.
Alhamdulillah. Ya, maksud saya menjenguk.
Selain itu saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Elsa.
Karena berdasarkan rekaman CCTV dan laporan para napi.
Pada saat kejadian, Elsa sering membantu Nafi yang sedang dalam kobaran api.
Ya mungkin itu Pak.
Kenapa Elsa?
Banyak asap nih paru-parunya.
Ya, betul sekali, Pak. Maka dari itu saya ingin mengapresiasikan apa yang telah dilakukan Elsa.
Aku sama sekali gak nyangka.
Kalau Elsa akan berbuat sebaik itu.
Kamu benar benar luar biasa, Elsa.
Alasan lainnya saya datang ke sini, saya juga ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Elsa.
Saya ingin mengabari kalau saya telah merekomendasikan Mbak Elsa untuk mendapatkan remisi.
Karena apa yang dilakukan Elsa itu sangat baik, Pak.
Semoga, Pak, ya.
Kalau gitu saya boleh lihat Elsa di dalam?
Silahkan, Pak.
Boleh dari keluarga menemani saya ke dalam.
Kamu aja deh, kamu suaminya, ya kan?
Izin masuk.
Ya Pak, saya mau menginformasikan Pak, kalau persidangan Iqbal berjalan lancar.
Sudah beres juga, Pak.
Dan Iqbal mengalami vonis 12 tahun penjara, Pak.
Tadi juga saya udah anterin Bella ke rumah.
Ya, syukurlah kalau gitu.
Memang dia pantas dapat itu.
Bella juga seneng dengarnya.
Mas, aku mau ketemu sama Elsa loh.
Boleh nih ya sekali ini aja.
Aku khawatir banget, Mas.
Nanti Askara ada yang jagain kok.
Iya, aku tahu.
Tapi boleh nggak, Mas, kali ini aja, Mas.
Kuliah sini kan juga buat adikku sendiri, Mas.
Kamu dengerin saya dulu ngomong ya.
Kamu sampai mohon-mohon sama saya untuk ketemu sama Elsa.
Iya mas, aku ngerti.
Kamu begitu kan juga buat aku sama Askara.
Kamu siap siap ya.
Saya pulang, saya jemput ke rumah.
Yaudah aku tunggu di rumah ya.
Saya sama Andin kan mau jenguk Elsa.
Ini laporan yang saya kerjakan, tolong kamu cek kembali.
kalau ada yang kurang kamu kasih tau saya aja
Kayaknya gemoy cemburu nih sama Askara.
Kan tadi papa udah bilang gak boleh sedih-sedih lagi.
Dede Askara kan masih kecil tuh, masih digendong sama mama.
Gimana kalau sekarang?
Cus traktir Joana sama Rena.
Kan Joana mamanya juga belum datang.
Jadi kita bisa makan bareng.
Biar Rena gak sedih lagi ya, Joana ya.
Ya, mama aku udah datang.
Itu encusnya Reina mau traktirin aku makan sama Reina.
Biar Reina gak sedih lagi.
Rena, kamu suka cake coklat?
Kebetulan tante beli dua.
Yang satu buat Rena.
Yang satu lagi buat Joanna.
Tapi maaf, Joanna harus segera pulang.
Gak apa-apa ya, jadi gak makan bareng deh.
Cus, kamu duluan.
Ya, dapet kue coklat ya?
Cus, aku mau makan sekarang kuenya.
Gimana kita makannya sambil menuju pulang? Ya. Kita makannya di mobil aja ya. Sini Cus, tasnya Cus bawain. Let's go. Sa. Ah, Mbak Elsa, udah nggak.

Sini mau mengucapkan rasa terima kasih saya.
Banyak nyawa yang terselamatkan.
Teman saya semua baik-baik aja kan? Alhamdulillah mereka semua baik-baik saja.
Sembuh ya. Oh ya, saya juga ingin menyampaikan berita yang sangat ya mungkin baik buat Mbak Elsa.
Karena berkat kebaikan Mbak Elsa.
Sepertinya Mbak Elsa akan mendapatkan remisi yang lebih besar lagi.
Dan itu artinya Mbak Elsa bisa bebas lebih cepat.
Terima kasih banyak ya.
Saya sangat sangat berterima kasih.
Seneng banget saya dengernya.
Saya juga ucapin terima kasih sebagai suaminya.
Ini berita yang sangat membahagiakan, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu karena masih banyak pekerjaan yang harus saya kerjakan.
Iya Pak, terima kasih banyak. Saya antar ke
terima kasih banyak
Sampai jumpa ya.
Cepat sembuh ya.
Makasih, Pak.
Dadanya lagi berusaha buat tidur, sayang.
Sekarang aku kasih ke Jessy dulu.
Karena kita mau jalan kan.
Udah siap belum?
Udah sih Mas, udah siap.
Aku titip ya, tolong dijagain.
Ya, titip ya, Mir ya.
Kamu kenapa kok?
Happy banget dateng-dateng.
Ceritain, ceritain kamu.
Tadi aku dikasih cake.
Cake coklat sama mamanya Juna.
Wah ampun, baik sekali.
Sudah bilang terima kasih belum?
Pinter anak mama.
Sayang, mama sama papa mau pergi dulu sebentar.
Mau ke rumah sakit.
Jenguk Tante Elsa.
Kamu di sini ya jagain Dedek ya.
Di rumah dulu ya.
Papa mama mau jenguk Tante Elsa dulu.
Didoain Tante Elsanya biar cepat sembuh ya.
Sebentar doang kok.
Tolong dijaga ya.
Salam buat Elsa.
Tadi kan aku mau cerita ke mama.
Tapi mama pergi sama papa.
Mama sama papa kan ada urusan sebentar.
Kan mau jenguk Tante Elsa.
Kalau udah pulang.
Kan Rena bisa cerita lagi sama mama.
Lanjutin yang tadi.
Sekarang kita liatin Dede Askara aja ya.
Kita jagain ya sama-sama.
Jadi itu dede Askaranya.